Kutukan dan karunia, ku terjebak di antara dua dunia.
Jalani semua kutukan dan karunia. Ku terjebak di antara dua dunia.
Yayasan yang mengurusi anak yatim.
Kalau saja dulu setelah kedua orang tua saya meninggal.
Saya teh ada yang ngurusin.
Saya pasti bisa sekolah sampai tamat SMA.
Dan saya punya pekerjaan yang bagus.
Dang. Ya, Mak. Gimana, Mak? Gimana?
Dang? Si Akum ada di rumahnya.
Bang Abun. Tapi aku nggak.
Kenapa-napa kan? Enggak.
Gak apa-apa. Alhamdulillah. Eh.
Debbie udah mau urus.
Sin, sekarang lagi main.
Taman bacaan. Oh begitu. Iya.
Ini teh masalahnya berat.
Motornya taruh sini aja, Ceng.
Yuk, Ceng, ke rumahku.
Akum kan di rumah bapaknya.
Kita baru aja dari sana.
Saya lupa, Ceng.
Ya udah masukin motornya, Ceng.
Tadi katanya jangan dimasukin.
Ya kan tadi rencananya mau ke rumah aku.
Ada air nggak, Doi?
Kan kamu tadi udah sholat, Ceng.
Bukan air buat wudhu.
Gak usah marah marah begitu.
Ya udah buruan ambilin.
Ya air minum atuh, Doi. Kan mau minum.
Ya udah deh.
saya ambil sendiri aja

Ini sama kamu, Ceng, kan tadi kamu yang bawa.
Kunci rumah, bukan kunci motor.
kunci rumah bukan kunci motor
Kamu mah.
Emosian, marah-marah terus.
Jauh dari Kang Dadang marah-marah terus.
Ini udah buruan mana?
ngapain dikunci kalau kuncinya digantung di sini
ngapain dikunci kalau kuncinya digantung di sini
Ngapain dikunci kalau kuncinya digantung di sini?
Biar inget, biar nggak ketinggalan.
Ya mendingan pintunya biar aja kebuka.
Nggak usah dikunci.
Kamu mah aneh, Ceng.
Ya kan barusan kuncinya ada.
Makanya tuh kamu harus datang ke rumah dokter.
Koswara biar dikasih obat.
Kamu mah.
Emosian terus nanti kamu stroke.
Ya kan? Assalamualaikum.
waalaikumsalam nenek cuy
Cuy.
Cek, kebetulan ada encuy, bantuin atuh.
Iya, ini Tencuy mau bantuin.
Mana yang belum diangkat, Cek?
Banyak ini.
Ini, meja itu.
Belum diangkatin semua, cuy.
Tadi teh Uli mau ke rumah Cece.
Tapi Ucuy bilang Cece ada di sini.
Iya, lagi beberes.
Ini, Ce. Terima kasih.
Gak sempet kepake, Cek.
Sofa taruhnya di mana?
Kamu tanya aja sama cucu.
Uli bantuin boleh, Cek?
Nanti TV-nya taruh di sini yuk.
Ayo bantuin Mams di dalam. Yuk.
Yuk. Ini ditaruh di mana ya, Kang Cuy? Ah, di sini aja dulu.
Sini, sini.
Belum tentu juga sih, Mak.
Mungkin Esi itu nyampeinnya.
Tapi kan tau sendiri sih.
Akum orangnya baperan, sensitif.
Ya juga ya.
Ini kan gelang sepasang.
Hah, apaan sih kamu sempet-sempetnya.
Ah.
Tapi tolong ya, Mak.
Saya permisi ya, Mak. Iya. Assalamualaikum.
Tumben ini teh.
Kalau boleh, saya mau ikut kerja di sini.
Iya boleh sok mangga.
Sok langsung kerja.
Supaya besok bisa ditanamin.
Kita masih ada sisa bibit.
Kalau begitu cangkulnya mana?
Berat juga ya, Wak, cangkulnya.
Awal-awal menyuap nasi ke mulut juga berat, Asep.
Tapi kan harus dipaksa.
Kita tidak bisa makan.
Belum terbiasa, Kang Asep.
Saya teh ngerjain yang mana?
Tinggal dirapikan saja.
Alhamdulillah.
Nggak boleh, Bu Guru.
Sekali kan bukan kata dasar.
Iya, Bu. Boleh, Bu.
Ayo, giliran selanjutnya.
Listrik mati bagus.
Belajar mengambil keputusan.